Boneka Jo, jo, jo, jo, Jo.
Ini bocah yang tadi, Teh. Kak, lu masih kata gua ge ah. Nggak. Masih tuh.
Alhamdulillah masih ada ya Allah.